Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menganugerahkan bintang tanda jasa dan tanda kehormatan Republik Indonesia kepada 53 orang.
Penganugerahan digelar di Istana Negara Jakarta dengan menerapkan protokol kesehatan dengan ketat.
Berdasarkan keputusan Presiden Republik Indonesia, ada 7 jenis bintang, tanda jasa, dan kehormatan yang diberikan.
Mulai dari Bintang Mahaputra hingga Bintang Nararya.
Semua penerima ini dipandang telah memberikan kontribusi kepada bangsa dan negara.
Selain politikus Fahri Hamzah dan Fadli Zon yang mendapatkan bintang sebagai bentuk penjaga demokrasi.
Ada pula perawat dan dokter yang menerima bintang tanda jasa dan kehormatan.
Penghargaan ini diberikan kepada beliau-beliau yang memiliki jasa terhadap bangsa dan negara.
Dan ini lewat pertimbangan.
Pertimbangan yang matang oleh Dewan Tanda Gelar dan Jasa.
Jadi pertimbangannya sudah matang.
Bahwa misalnya ada pertanyaan mengenai Pak Fahri Hamzah, kemudian Pak Fadli Zon.
Ya, berlawanan dalam politik.
Kemudian berbeda dalam politik.
Ini bukan berarti kita ini bermusuhan dalam berbangsa dan bernegara.
Ya, inilah yang namanya negara demokrasi.